Otoritas Jasa Keuangan membuka ruang temu dan wadah diskusi OJK dengan industri keuangan digital atau financial technology.
Infinity, kependekan dari Innovation Center for Digital Financial Technology, menjadi wadah bagi pelaku fintech untuk mengembangkan bisnis sesuai dengan peraturan OJK.
OJK Infinity adalah wadah untuk mengembangkan ekosistem keuangan digital di Indonesia.
Bertempat di lantai 17 Wisma Mulia 2, Jakarta Selatan, Infinity berfungsi sebagai wadah diskusi dan kolaborasi antara pelaku industri, pemerintah sebagai regulator, dan Innovation Hub.
Tujuan Infinity adalah menyeimbangkan inovasi dan memberikan perlindungan bagi konsumen.
Untuk itu, OJK mengajak pelaku usaha teknologi finansial mendaftarkan diri sebelum menawarkan produk jasa keuangan ke konsumen.
OJK mencatat sejauh ini baru 40 perusahaan tech.
Yang mendaftarkan diri ke OJK dan baru satu yang memenuhi.

OJK dan bisa menjual produknya.
Per produknya tentunya ada regulasi per produknya.
Nah ini kan beberapa instrumen ya fintech ini sudah lahir duluan, ya nanti kita review.
Ya silahkan kalau belum meregister kita himbau segera meregister.
Nanti kita pantau, kita pandu ya.
Dan masyarakat akan kita umumkan mana fintech yang sudah terregister, mana yang belum.
Dan kita himbau masyarakat.
Pilihlah produk fintech yang sudah mendapat izin dari OJK.
Kalau belum dapat izin ya mestinya harus hati-hati.
Artinya bukan berarti dilarang ya, tapi keputusannya ada di mereka sendiri.
Kalau fintech itu ternyata belum mendapat izin Bank Indonesia, risikonya ditanggung sendiri.
Sementara itu, untuk melindungi konsumen dari penipuan,
Kementerian Komunikasi dan Informatika telah menutup lebih dari 200 situs dan aplikasi penawaran layanan keuangan dan produk jasa keuangan.
Kominfo terus bekerja sama dengan OJK dan Bank Indonesia untuk menyaring jasa keuangan bodong.
Sangat memungkinkan, ini kan untuk perlindungan konsumen.
Kami sudah bekerja sama kemarin ada 200 lebih.
Iya, kami sudah sampaikan, sudah ditutup itu.
Itu yang dalam bentuk penawaran dalam bentuk situs ya, penawaran layanan keuangan menggunakan situs online.
Kalau di apps pun, appsnya kita bisa take down kok.
OJK menyatakan proteksi yang diberikan kepada industri keuangan digital harus didukung oleh literasi keuangan.
Desyari Tonang, Jakarta.